Berbagai respon diberikan pengguna jalan tol, sebagian mengaku e-toll card efisien, namun tidak sedikit yang mengeluhkannya.
Seorang pengguna jasa kesal lantaran diminta membeli kartu baru.
Ia mengaku sudah memiliki dua kartu namun tertinggal di rumah.
Yang ngotot membayar tunai.
Petugas tol akhirnya menerima pembayaran tunai.
Petugas gardu memang dibekali kartu e-tol untuk mengantisipasi pengguna tol yang tidak memiliki kartu.
Perdebatan inilah yang membuat antrian kendaraan memanjang.
Meski menilai penggunaan kartu lebih praktis, namun ada berbagai masalah yang dikeluhkan pengguna jalan tol.
Masalah itu mulai dari antrean sampai keterpaksaan membeli e-toll card lagi.
Bahkan seorang pengguna jalan tol sampai harus memiliki lebih dari satu kartu.
Ya nggak tahu. Ya, agak lambat gitu. Agak lambat gitu.
Pakai kartu, tapi yang saya kesalkan kan saya sudah punya gitu loh.
Kok disuruh beli lagi gitu.
Saya akan cari makan untuk anak saya, Mbak, gitu.
Yang dipunyai itu dibawa apa enggak? Iki.
Yang punya, kok disuruh beli lagi ini?
Nggak tahu kalau ini kosong gitu.
Sebenarnya kembali seperti awal enak aja gitu.
Masalahnya kalau masalah kayak kartu kart ini ya, isi ulangnya tuh sulit untuk pedesaan yang.
Kami kan dari desa sana, Mbak, jauh dari bank.